Ce. Saya mah cuma bosen di rumah sendirian.
Teh manis aja satu.
Mau pakai es?
Sebentar ya, Ce.
Itu sudah murah, Eros.
Rumahnya kan besar.
Sekalian sama semua perabotannya.
Kapan kamu mau lunasinnya?
Mungkin minggu depan setelah Dedeh nikah.
Kamu datang ya Sain di nikahan Dede.
Saya kan nggak hafal daerah Cidahu.
Datang aja ke KUA Cidahu.
Antara jam 10 jam 11 ya.
Insya Allah saya datang ya, Ros.
Assalamualaikum, Mas Suha.
Lagi ngajak Pipin muter-muter, Mak.
Kamu bawa motornya pulang duluan.
Akang mau bersihin motor emak yang kotor.
Pegangnya dengan dua tangan, Pin.
Ya, ini udah, Kang.
Pipin pamit pulang dulu ya, Mak.
Mesinnya dinyalain dulu.
Kunci kontaknya diputar dulu.
Nah, kayak gitu.
Kalau gitu Pipin pamit dulu ya, Mak.
Tatang mau ke mana?
Mau ngambil ember, Mak.
Mau bersihin motor emak yang kotor biar bersih.
Gak usah, Tang.
Gak apa-apa, Mak.
Tatang cuciin sampai bersih dan kinclong.
Biar nanti Kang Aceng aja yang bersihin.
Gak usah, Tang.
Sekarang Tatang pulang aja ya.
Eh, lupa.
Ya Allah, Tata.
Kau pengen punya anak lagi tidak?
Ya mau aja sih, Kum.
Takut kenapa, Kang Dadang?
Kalau saya sih tergantung ya, Kum ya.
Kalau dari EM.
Saya rasa sih cukup satu.
Kamana atuh gaya.
Siapa tahu aja, Dang.
Saya kenapa, Kum?
Kamu pengen punya anak lagi tidak?
Kan saya udah punya anak, Kum.
Siapa tau dapat lagi, Doi.
Ya nggak mungkin atuh Kang Dadang.
Mungkin nanti dikasih, Doi.
Siapa yang mau ngasih, Ceng?
Udah deh, ini lagi serius doi.
Diem aja dulu.
Akum nanya sama saya, Kang Dadang.
Ya nggak tahu saya, Kang Dadang.
Kang Dadang sama Aceng kalau ketemu emosian ya, Kum.
Telatnya udah lebih dari seminggu.
Febri telat berangkat sekolah.
Udah deh, istirahat dulu deh.
Udah nggak full kepala saya ya.
Nanti teh kita ke tempat ucunya bawa apa?
Uang aja, Wak.
Buatnya bareng Idan.
Katanya teh dia mau naik taksi.
Cici ikut dong.
Kayaknya udah penuh, Ce.
Sama inin segala.
Sekarang teh Kang Idan maju.
Idan teh sekarang baik.
Mau beli apa, Ce?
Saya mah cuma bosen di rumah sendirian.
Teh manis aja satu.
Mau pakai es nggak?
Sebentar ya, Cek.
Kasian ya Kang Tatang stres lagi.
Untung aja gak ngamuk-ngamuk.
Coba aja si Tatang manikahnya sama si Eda.
Edah mah kalau kerja rajin.
Kan dulu si Eda juga suka sama si Tatang.
Tatangnya malah maunya sama si Uli.
Uli mah kalau kerja kelemar-kelemar.
Ini, Cek, tehnya.
Ceu Ikoh itu dulu denger-dengar rebutan banyak orang ya?
Kayak si Dadang.
Pinter kalau nyari istri.
Iko mah dari muda rajin.
Uangnya juga udah banyak.
Dia mau kerja di mana aja juga pasti disenengin sama bosnya.
Kang Dadang itu kan nikahnya duluan ya daripada Kang Aceng.
Tapi kok Edward lebih tua ya daripada Debbie?
Apa telat ya punya anaknya?
Tahu saya sih.
Anak pertamanya meninggal, Cek.
Deborah kalau nggak salah.
Meninggalnya mah pas masih bayi.
Pokoknya kalau nanti Eda ke Timur Tengah, nanti cucu Cece kasih hadiah.
Itu mah gampang, Ce.
Yang penting sekarang teh Cece selesaiin dulu urusannya Cece.
Mendingan Cece teh sekarang banyak berdoa biar semuanya teh dilancarin.
Yaudah tuh, Ce.
Pindah ke sini aja tuh, cu.
Jauh atuh Cidahu.
Waktu itu kan cucu ditugasinnya di Cidahu.
Kalau gitu cucu pamit ya.
sampai jumpa lagi